Calon Gubernur Jawa Tengah nomor urut 2, Sudirman Said juga bertanya kepada Ganjar Pranowo masalah KTP elektronik yang menjadi basis data pemberantasan kemiskinan dan data lainnya.
Sementara dalam kesempatan berikutnya, Ganjar menjelaskan tentang teknik dari perekaman data IKTP yang sudah dilakukan di Jawa Tengah.
Saya mau nanya soal KTP elektronik. Oke.
KTP elektronik sangat penting karena berkaitan dengan keadilan sosial dan sebagainya.
Kalau datanya baik, maka subsidi, pajak, bantuan sosial bisa didistribusikan dengan baik sekali.
Pertanyaan saya, di Jawa Tengah sampai sejauh mana? Yang sudah direkam berapa, yang sudah dapat berapa, dan yang belum direkam berapa? Itu saja.
Ya, tentu.
Saya bukan orang yang kerja teknis untuk mengurusi itu.
Tapi seandainya kita diberikan kesempatan dalam beberapa waktu agar kita efisien menjawabnya, saya punya data tiap hari.
Kenapa perekaman dan lain sebagainya itu bisa cepat atau lambat?
Semua bergantung satu peralatan, dua akses listrik, tiga kondisi yang ada, dan empat tergantung suplai blanko yang ada dari Kementerian Dalam Negeri.
Saya kira Pak Dirman pernah menjadi menteri.
Maka kalau kemudian kementerian mampu untuk melakukan pengadaan belangko itu jauh lebih cepat, maka itu akan bisa terdistribusi.